Sementara menjelang bergulirnya Liga Nusantara, Persema Malang mulai menggelar latihan.
Sebanyak 25 pemain dengan serius mengikuti instruksi yang diberikan Direktur Teknik Bambang Suryo.
Manajemen optimis Persema dapat berlaga pada Maret mendatang.
Bertempat di lapangan Batalion Kesehatan Karangploso, Kabupaten Malang.
Persema mulai menggelar latihan intensif Kamis pagi.
Sebanyak 25 pemain dengan serius mengikuti latihan yang dipimpin Direktur Teknik Bambang Suryo.
Dalam waktu dekat, Persema akan menambah jumlah pemain serta akan mengontrak pelatih sebelum menghadapi kompetisi.
Manajemen menargetkan akhir bulan ini seluruh personil tim dan ofisial telah siap.
Target Persema kalau memang ditaruh di Linus, kita minta itu kalau bisa juara dan bermain di posisi nasional dulu.
Kita jangan harap kita bermain.

Karena apa? Karena starter Persema ini sudah namanya juga nama legenda, Mas.
Persema juga legenda, Persebaya juga legenda.
Sebelumnya Persema Malang mendapat sanksi PSSI lantaran mengikuti kompetisi IPL.
Namun, dengan dipulihkannya keanggotaan Persema, tim Bledek Biru siap menghadapi Liga Nusantara Maret mendatang.